Ya, supaya cepat sembuh. Harusnya aku yang nyuapin Riri, bukan Andi. Ri, pokoknya kamu harus makannya banyak ya.
Demi kesehatan kamu.
Dan juga bayi yang ada di kandungan kamu.
Aku senang banget deh.
Kalau kamu manja-manja kayak gini.
Kenapa cinta begitu menyakitkan sekali, Ma?
Kenapa aku gak bisa bahagia seperti yang lain?
Udah aku anggap sebagai mamaku sendiri.
Tapi tega membohongi aku.
Kalau aku tahu semua ini dari awal.
Aku gak mungkin menerima Haris menjadi suamiku.
Seandainya mama sama papa.

Udah jam segini Tanti belum pulang juga.
Kamu harus jemput Tanti.
Ini kenapa lagi sih, Ma?
Dari pagi dia pergi.
Tolong kamu ke rumah dia dan bujuk dia untuk ke sini ya.
Ini sebenarnya ada apa sih, Ma?
Mama lihat sendiri kan?
Baru aja nikah dia udah drama.
Dia udah tahu soal.
Soal Riri mengandung anak kamu.
Dia tahu, Ma.
Dia tahu dari mana dan siapa yang ngasih tahu dia?
Memang mama yang salah.
Mama ceroboh waktu bicara sama Riri dan.
Dan ternyata Tanti dengar semuanya.
Makanya dia pulang.
Kamu jemput dia, kamu bujuk dia untuk balik ke sini.
Kamu kasih tahu dia supaya dia merahasiakan semua ini.
Ini demi kebaikan kita semua, Riz.
Terutama untuk Andi.
Aku gak bakal jemput Tanti.
Biarin aja dia pulang sendiri.
Udah kewajiban kamu sebagai suami untuk bawa pulang istri.
Buat apa sih Ma dijemput?
Keputusan dia sendiri yang pengen pergi kan.
Jadi buat apa?
Masa kamu gak bisa ngertiin perasaan dia?
Kalau nggak gini aja.
Mama yang jemput Tanti.
Kan Mama kasih tahu semuanya ke dia.
Kenapa jadi aku yang harus tanggung jawab, Ma?
Semua ini rencana mama, bukan rencana aku.
Kalau sampai Andi denger gimana?
Terserah mama pengen ngomong apa.
Yang jelas aku gak bakal jemput Tanti.
Kenapa semua jadi kacau kayak gini?
Aku harus segera jemput Tanti.
Jangan sampai Andi jadi curiga.
Dari tadi siang gue lihat Tanti masuk ke dalam rumahnya.
Sampai sekarang dia belum keluar.
Sampai jumpa.
dan dia sudah mati

keputusan dia sendiri yang pengen keluar
Sampai jumpa.